Presiden Joko Widodo mengungkapkan bela sungkawa atas meninggalnya Ketua KPU Pusat Husni Kamil Manik.
Di mata Presiden, almarhum merupakan sosok yang sederhana namun memiliki integritas tinggi.
Presiden Joko Widodo menyampaikan ucapan bela sungkawa di tengah-tengah acara pembagian bingkisan kepada warga di area parkir.
Gedung Graha Samba Buana Solo pada Jumat pagi, Indonesia kehilangan sosok pekerja keras.
Sederhana dan berintegritas tinggi dalam menjalankan tugas-tugasnya sebagai penyelenggara pemilu.
Mulai pilkada, pilgub, hingga pemilihan presiden.
Husni Kamil Malik, Ketua KPU, almarhum. Beliau saya melihat sangat bekerja keras dengan integritas yang sangat baik dalam menyelenggarakan baik, menyiapkan, merencanakan, melaksanakan pilkada di daerah.
Pilihan bupati, pilihan wali kota, pilihan gubernur, dan juga.